Bulan purnama sudah tinggal 9 hari lagi.
Kalau begitu malam ini kita adakan pertunangan antara Rama dan Angeli.
Iya Om, lebih baik segera kita laksanakan aja acaranya.
Aku harus segera kasih tahu Raju.
Nagraj, kenapa kamu bisa seceroboh itu?
Luka patukan ular itu mengeluarkan asap.
Aku.
Siapa yang membantunya?
Ada apa ini sebenarnya?
Siapa yang bisa menghilangkan racunku secepat ini?
Suara siapa ini, Pak Nangras?
Ini adalah Mahaguru Saktiku.
Kenapa kita tidak bisa melihat?
Orang biasa tidak mungkin bisa melihatnya.
Raga astral meninggalkan tubuh karena panggilan dari simbol yang aku buat.
Beri hormat pada guru, Ma.
Kenapa kamu bisa hampir sampai mati?
Banyak ular siluman yang mengganggu keluarga ini, Guru.
Aku sendiri tidak tahu dan tidak bisa memastikan wujud manusianya.
Seberapa kuat mereka?
Mereka sangat cerdas, Guruma.
Dan kekuatanku sudah tidak mampu lagi.
Suling Sakti dan Abu Kobraku telah diambil oleh mereka, Guruma.
Anakku akan menikah dengan anak dari keluarga rumah ini.
Aku minta perlindunganmu, Guru Ma.
Aku akan menyelamatkan rumah ini.
Aku

sekuat guru mah
guru mah merasa namunwindu kulitnya
Masuki rumah ini.
Apabila di dalam tubuhnya ada racun.
Maka racun itu akan mendidih.
Dan dia akan mati.
Pelindung rumah ini akan punah.
Pada waktu bulan purnama.
Sebelum itu terjadi.
Jadi rumah ini kembali terlindungi.
Aku tidak akan pergi dari rumah ini.
Sebelum aku menghabisi.
Sudah tinggal 9 hari lagi.
Kalau begitu malam ini.
Kita adakan pertunangan.
Antara Rama dan Angel.
Lebih baik segera kita laksanakan aja acaranya.
Aku harus segera kasih tahu Raju.
Tentang perlindungan yang diberikan.
Rumah di rumah ini.
Kamu pulang ya.
Erin masih takut sama teror siluman ular itu, mah.
Di rumah udah aman kok.
Udah gak ada lagi tuh siluman ular.
Pokoknya kamu cepet pulang.
Mama mau ajak kamu belanja untuk kebutuhan kakak kamu dan Angeli.
Ya, nanti malam.
Ini mah serius.
Iya, Angeli itu minta pada saat pertunangannya kalian semua pakai baju India.
Yaudah, kalau kayak gitu Erin pulang sekarang ya. Mama tungguin Erin ya.
Iya, ditunggu ya.
Ih, ke mana sih?
Sorry, sorry mas, saya nggak sengaja.
Ayo Raju, cepet angkat telepon aku, kamu di mana?
Ah, rusak lagi.
Aku nggak ke mana-mana kok.
Eh, aku harus pulang sekarang. Nanti malam Karama mau tunangan.
Pasti itu yang Putri Sinta mau kasih tahu.
Kamu ikut ya. Aku mau bikin surprise untuk Mama. Aku mau ngenalin Mama ke kamu.
Tapi sekarang siluman ularnya gimana?
kamu tenang aja udah awal awal
Aja, udah aman kok. Yang penting kamu datang ya.
Apa nggak apa-apa ya kalau aku ikut?
Malah bengong. Ya, pokoknya ikut ya.
Pokoknya nanti aku akan siapin semua bajunya buat kamu.
Tadi kenapa kamu malah pergi?
Aku gak apa-apa kok.
Aku tahu kamu pasti sedih karena pertunanganku.
Terlalu percaya diri sekali kamu, Rama.
Gak apa-apa, Rama. Aku terima semua ini.
Enggak, Sinta, enggak. Aku nggak mau kamu sedih. Aku nggak mau nyakitin kamu.
Kalau kau mau, aku akan tunda pertunangan aku.
Ternyata Rama sudah jatuh cinta sama aku.
Aku tahu pernikahan kalian itu kemauan orang tuamu.
Jadi aku harap pertunangan ini tetap terlaksana.
Karena aku gak mau menghalangi pernikahan kalian.
Aku gak mau.
Tenang aja, Rama.
Pernikahan kamu dengan Angeli juga tidak akan pernah terjadi.
Rumah aku ini sekarang ada pelindungnya dari gurunya Pak Nagraj.
Nah, setiap siluman yang mempunyai bisa ataupun racun yang ingin masuk rumah aku.